Kita ke informasi selanjutnya, sebanyak 27 pekerja migran Indonesia dikonfirmasi terinfeksi COVID-19 ketika tiba di Taiwan.
Untuk mencegah tenaga kerja Indonesia positif corona diberangkatkan, Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia menyidak sejumlah perusahaan penyalur tenaga kerja.
Salah satu perusahaan penyalur tenaga migran yang disidak pada Kamis malam terletak di Kelurahan Kedaung Wetan, Kecamatan Neglasari, Kota Tangerang, Banten.
Pihak BP2MI meminta pengelola usaha penyaluran pekerja migran untuk melakukan tes swab agar tidak memberangkatkan calon pekerja yang terpapar COVID-19.
BP2MI sedang melakukan kontak tracing untuk mengetahui awal mula penularan virus.
BP2MI akan menindak keras jika ada perusahaan yang ditemukan melakukan kecurangan seperti pemalsuan surat bebas COVID-19.
Total 27 yang dinyatakan positif COVID.
Sudah terdeteksi nama-namanya dan dikirim oleh pusat mana, 15.
Ya, masih dalam proses ya konfirmasi.
Taiwan semua.
Perusahaan yang pertama saya ulangi, PT Sentosa Karya Aditama. Di mana?
Yang kedua, PT Graha Ayu Karsa.
Yang sekarang sini.
Ketiga, PT Evita Melati.
Keempat, PT Eko Risti Berkarya.
Di Jawa Timur.
Kemudian yang kelima PT Mitra Sinergi Sukses. Ya.